Presiden Jokowi memuji kontribusi sektor properti terhadap perekonomian Indonesia.
Karena menyumbang 2.300 triliun rupiah hingga 2.800 triliun sejak 2018 hingga 2019.
Bahkan tenaga kerja yang terlibat menyentuh 13 juta hingga 19 juta orang.
Lantas, benarkah sektor properti saat ini tengah bangkit pasca pandemi COVID-19?
Dan apa makna pujian Jokowi ke sektor properti?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual CEO Indonesia Property Watch, Ali Tranghanda.
Selamat pagi Pak Ali.
Ya, Pak Ali, kemarin Presiden Joko Widodo memuja-muji sektor properti yang mampu menopang pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dari pandangan Anda, apa sebenarnya makna pujian Jokowi ini?
Ya, sebetulnya kita harus maknai gini ya.
Jadi ini pemerintah saat ini sudah mulai.
Dulu itu properti seakan-akan anak tiri gitu kan ya.
Tapi dengan kondisi saat pandemi yang properti pun.
Bahkan itu ketika pandemi, properti itu mencapai pertumbuhan yang luar biasa.
Ya, dan kontribusinya terhadap PDB juga sangat luar biasa.
Jadi kalau kita melihat ini satu momen yang bagus ya ke depan.
Bahwa pemerintah ini bisa lebih melihat properti itu sebagai leading sector gitu.
Jadi tidak hanya.
Tapi kita perlu tahu bisnis properti itu tidak hanya pengembang gitu ya.
Tidak hanya kontraktor aja.
Tapi ada 162 industri terkait di dalamnya gitu loh.
Industri turunannya ya.
Kalau kita lihat kan, kita tahu kalau bangun properti itu kan dari supplier gitu ya.
Kemudian dari konsultan, perencanaan, ada bahan bangunan, material, sampai toko-toko bangunan.
Sampai-sampai warteg pun tumbuh gitu loh.
Jadi ini properti itu.
Kita lihat sebagai lokomotif ini bisa menjadi satu apa ya yang bisa berkontribusi besar terhadap perekonomian Indonesia gitu.
Sektor properti ini mempunyai multiplier effect yang sangat besar.
Dan sebenarnya bagaimana pasar properti tanah air saat ini di tengah perlambatan ekonomi global?
Pasca pandemi COVID-19 dan kondisi geopolitik dunia?
Nah, ini yang menarik nih.
Jadi dari data kami sebetulnya tidak ada data yang membuktikan.
Kalau ketika terjadi resesi global, properti kita jatuh.
Ya, nggak ada.
Jadi data dari berapa siklus, tiga siklus properti di Indonesia.
Itu bahkan ketika 2008 terjadi resesi subprime mortgage di Amerika.
Itu properti Indonesia malah tumbuh gitu ya.
Ekonomi Indonesia melambat tapi masih di 4, sekian persen.
Properti kita tangguh, tadi sebutkan tangguh juga, dan pasarnya lokal gitu ya.
sembilan puluh sembilan delapan persen itu yang beli itu lokal
Sampai saat ini.
Jadi artinya sangat tergantung dari daya beli lokal ini.
Nah, kalau kita lihat lokal, fundamental Indonesia itu cukup bagus ya.
Bahkan pertumbuhan ekonomi kita kan 5, sekian persen.
Ini cukup menggembirakan untuk sektor properti gitu loh.
Jadi kalau kita bicara resesi global, dampaknya bukan saya bilang nggak ada.
Dampaknya ada pasti.
Tapi kalau kita bicara propertinya yang saat ini masih lokal, yang masih dominan di sana.
Itu pasar properti ke depan masih luar biasa.
Cukup sangat berprospek gitu ke depan.
Baik Pak Ali, ini ada beberapa data yang tadi Anda sampaikan.
Lokal mencapai lebih dari 90%.
Dan bagaimana dengan jenis properti yang saat ini sedang tumbuh seperti itu?
Apakah jenis-jenis properti yang memang dibutuhkan oleh pasar lokal?
Nah, jadi gini.
Waktu Pak Jokowi juga sampaikan, ini kan semua segmen masuk gitu ya, semua golongan.
Saat ini sebetulnya yang menarik itu properti ada berada di segmen.
Yang paling banyak diminati 500 sampai 1 miliar gitu ya.
Di atas itu banyak pengembang yang masuk juga.
Pengembang besar ya, rumah-rumah mewah.
Itu masuk market mechanism.
Nah, yang menurut saya harus menjadi catatan pemerintah.
Bagaimana pemerintah bisa masuk di segmen yang 500 juta ke bawah, gitu ya.
Itu yang sebetulnya sangat dibutuhkan kaum masyarakat penghasilan menengah sampai berpenghasilan bawah gitu loh.
Jadi kalau kita bicara menengah sampai atas, udahlah.
Itu market mechanism pengembang banyak yang bangun.
Tapi ketika kita bicara perumahan rakyat, nah ini harus menjadi perhatian pemerintah.
Semakin ke bawah segmen rumahnya, ya, bahkan apa rumah RPPP, rumah subsidi, pemerintah harus hadir di situ gitu.
Apakah itu dengan insentif ya?
Karena kalau pemerintah tidak ada di situ, daya belinya tidak sanggup untuk menyerap pembelian rumah itu.
Khususnya 500 juta ke bawah lah gitu ya.
Baik Pak Ali, ini menarik sekali.
Apakah sebelumnya pemerintah masih belum pernah masuk ke sektor yang 500 juta ke bawah?
Apakah tidak ada insentif-insentif yang dilakukan oleh pemerintah?
Apakah ini juga masuk ke segmen yang 500 juta ke bawah, Pak Ali?
Iya, sebetulnya kan kalau saya catat itu dari dulu kan ada program 1000 Tower malah, Rusunami ya.
Untuk rusun, rusun tapi untuk yang kelas-kelasnya subsidi gitu ya.
Tapi itu tidak berjalan lagi ya.
Kemudian program DP 0 pun tidak berjalan gitu ya.
Itu salah sasaran, banyak sekali hal-hal yang tidak mengakibatkan program itu tidak berjalan.
Yang saat ini berjalan itu kalau saya lihat hanya rumah FLPP, ya, fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan.
Itu yang rumah subsidi kita bilang ya.
Itu masih berjalan.
Tapi memang saat ini.

Nambah lagi tetap tumbuh ya.
Saat tahun 2023 ini kurang lebih 200 ribu unit rumah gitu yang disubsidi.
Tapi itu masih belum cukup gitu loh.
Ada yang menarik juga, yang bangun rumah FPPP saat ini tuh diserahkan ke pengembang.
Nah, ini jadi pembahasan kita ya.
Kalau kita bicara public housing, itu seharusnya peran pemerintah, pemerintah yang bangun.
Tanahnya disiapkan, minimal ada bank tanah.
Bank tanah untuk perumahan saat ini belum ada.
Ada sebagian kecil, sangat kecil.
Jadi bank tanah itu pemerintah siapin tanahnya, land banknya.
Kemudian siapa pun yang bangun di sana dengan harga tanah dipatok gitu.
Artinya itu jadi bisa menjamin adanya ketersediaan rumah rakyat ke depan gitu ya.
Saat ini belum ada bank tanah.
Itu yang dari 2009 kami sampaikan.
Pemerintah perlu membentuk bank tanah supaya menjamin kesinambungan rumah LPPP.
Saat ini yang menjadi masalah pengembang subsidi.
Data kami malah menyebutkan 8 dari 10 pengembang subsidi itu dia tidak mau main subsidi lagi.
Dia naik ke rumah komersial yang 200-300 jutaan. Kenapa?
Tanahnya udah mahal gitu loh.
Jadi bukan pengembang nggak mau, tanahnya udah mahal.
Dengan harga patokan pemerintah yang saat ini baru dinaikkan aja 180 jutaan gitu.
Pengembang mau beli tanah lagi nggak bisa, udah terlalu mahal.
Itulah butuhnya bank tanah untuk menjamin harga tanahnya tidak naiknya terlalu tinggi gitu.
Itu segmen menengah bawah gitu ya.
Nah, kalau kita lihat lagi ada di segmen menengah perkotaan nih.
Jadi apartemen-apartemen yang rusun plus lah ya untuk pekerja.
Itu malah relatif belum ada di perkotaan seperti Jakarta lah, belum ada.
Yang ada tuh rusun, sewa gitu ya.
Jadi saya harus coba memberikan perspektif yang berbeda kepada pemerintah.
Jadi kalau kita bilang boleh nggak kita bantu rumah masyarakat menengah bawah? Boleh.
Itu menengah bawah. Ya.
Tapi yang jadi masalah sekarang bukan hanya menengah bawah.
Masyarakat menengah perkotaan ya itu sebetulnya daya belinya ada.
Tapi ketika dia mau beli rumah subsidi dia nggak mau, terlalu jauh juga jaraknya.
Tapi dia ke atas nggak bisa.
Nah, ini yang saya bilang itu segmen menengah tanggung.
Ini tanggung nih.
Tapi produktif, daya beli ada gitu.
Tapi ketika dia mau beli hunian, mungkin kalau seperti di Jakarta kita nggak.
Nggak bisa bicara beli rumah ya, landed gitu ya.
Apartemen deh, apartemen yang 500 juta ada nggak di Jakarta? Nggak ada gitu.
Nah, kalau seperti itu artinya ada gap, ada mismatch market yang sebetulnya ini harus dimasuki oleh dibantu oleh pemerintah. Ya.
Apakah dengan insentif gitu, apa dengan suku bunga.
Tadi ada DP 0 itu bagus, cuma tadi pelaksananya nggak lancar gitu ya.
Jadi itulah yang harus di apa?
Coba dimasuki oleh pemerintah, apa aja programnya yang menurut saya itu pasarnya akan banyak gitu loh.
Dan itu akan menyelesaikan backlog.
Ya, jadi kalau kita bicara yang 501 M ke atas itu nggak perlu bicara subsidi, itu.
Itu market mechanism, dengan sendirinya orang yang membeli. Di
Juta ke bawah ini yang kita butuh.
Apakah itu tadi ya insentif pajak kah gitu ya, insentif bunga dan lain-lain.
Baik, insentif dan subsidi ini harus tepat sasaran.
Dan kita tarik lagi, Pak Ali, kita melihat emiten properti di bursa saham Indonesia ini masih belum pulih dari pukulan pandemi COVID-19.
Apakah ini juga mencerminkan sektor properti masih lesu?
Sebetulnya beberapa emiten udah menunjukkan pertumbuhan kok ya.
Udah menunjukkan pertumbuhan yang cukup bagus gitu sebetulnya.

Q4 2022 sampai Q1 2023 gitu.
Jadi sebetulnya trennya cukup bagus kok ke depan.
Ya, saya nggak ngelihat apakah emiten properti ini merefleksi pasar properti saat ini.
Yang saya lihat memang ada tren pertumbuhan ke depan.
Baik, Pak Ali, mungkin sudah mulai bertumbuh.
Tapi sebenarnya kalau misalnya kita lihat dibandingkan dengan sebelum COVID-19 sepertinya masih ada gap begitu ya, Pak Ali.
Soalnya saya juga sering gitu ya beli properti saham.
Kita balik lagi.
Tenaga kerja yang terlibat menyentuh 13 juta sampai 19 juta orang.
Bagaimana Anda melihat ketergantungan ekonomi Indonesia dari sektor properti ini?
Jadi gini, yang di awal saya sampaikan.
Sebenarnya data kami itu sebenarnya dari hasil riset Kadin ya.
Tapi dengan turunannya itu luar biasa.
Jadi properti itu ibarat lokomotif.
Kalau lokomotifnya jalan, itu sektor di belakangnya itu turunannya jalan.
Bahan bangunan, pabrik, supplier, segala yang tadi saya sebutkan.
Itu akan ikut maju gitu loh.
Bahkan kalau kita lihat tadi, kalau kita bicara masalah pandemi, di saat pandemi,
Sektor real estate itu satu-satunya loh yang
Sektor yang terus tumbuh.
Sektor lain ada positif turun naik ya.
Kalau sektor properti meskipun landai gitu ya.
Ini sebetulnya yang dilihat pemerintah juga ketika pandemi.
Selain otomotif, properti sebagai leading sector. Ya.
Makanya kemudian ada program insentif.
Waktu itu ada apa namanya bebas PPN lah untuk properti.
Saya rasa hal-hal seperti ini ke depan harus dicoba.
Dilakukan lagi gitu ya, apa insentif PPN.
Tapi saya selalu khusus, saya selalu bicara khususnya perumahan rakyat nih, ya.
Karena yang saat ini terjadi meskipun pasarnya tumbuh.
Masih terjadi mismatch.
Mismatch market itu tadi pasarnya di menengah bawah itu besar.
Tapi supply-nya nggak ada.
Pemerintah harus turun tangan di sana.
Karena kalau nggak ada, swasta nggak menarik untuk masuk gitu loh.
Karena kita bicaranya kan bisnis gitu ya.
Nah, ini harus ada pemerintah masuk.
Dan itu harus dilakukan gitu.
Baik, ini supply dan demand memang harus dianalisis secara berkala.
Karena memang kalau misalnya backlog ini terjadi, kerugian akan ditanggung oleh semua pihak.
Dan Presiden Jokowi juga menegaskan di dunia sekarang ini proyek terbesar yang ada itu hanya satu di Indonesia.
Yang namanya Ibu Kota Negara Nusantara.
Hektare lahan sudah bisa dibeli.
Bagaimana Anda melihat prospek sektor properti di IKN?
Ini yang menarik nih ya.
Kalau kita bicara IKN itu sebetulnya kan hampir semua lahannya itu dikuasai sebagian besar lah.
Dikuasai pemerintah gitu ya.
Ini yang sebetulnya berbeda dengan pengembangan real estate di kota-kota lain.
Atau di wilayah-wilayah lain.
Kalau di wilayah lain tuh pasarnya udah dikuasai ya oleh swasta gitu ya.
Jadi swasta bangun apa pun bisa.
Tapi ketika dengan IKN itu pemerintah cukup bisa andil banyak untuk menentukan berapa banyak sih porsi untuk pemerintah akan bangun rumah rakyat gitu ya.
Yang segmen 200 juta kah, 300, 500, udah bisa diplot gitu di master plan-nya.
Ini yang salah satu keunggulannya kalau saya lihat dari penataan kota.
belum tentu ada gitu
Karena itu market mechanism.
Swasta yang bangun mau bangun yang 300 juta boleh, 500 juta boleh, 1 M juga bahkan lebih boleh.
Tapi ketika kita bicara sebagian besar, nah itu dia saya bilang land banknya itu ada dan dikuasai oleh pemerintah.
Itu yang membuat pemerintah lebih fleksibel mengatur itu gitu loh.
Nah, saya selalu bilang jangan sampai ini kebablasan.
Saya selalu mengingatkan pemerintah, khususnya di IKN, kita harus coba memplot dari saat ini khusus yang untuk perumahan rakyat itu berapa persen.
Tidak boleh ada swasta atau siapa pun pihak yang masuk sana.
Kalaupun masuk sana mereka harus bangun di rumah rakyat itu.
Ini satu kelebihan.
Kalau kita bicara waktu, memang butuh waktu untuk IKN itu menjadi pusat pemerintahan yang utuh, bahkan pusat perdagangan.
Tapi ini mesti dimulai gitu loh.
Karena kalau kita bicara kota-kota besar saat ini.
Itu.
Itu udah susah untuk diatur lagi gitu ya, untuk ditata lagi yang lebih bagus.
Jadi ini IKN ini salah satu selain icon juga di kota pemerintahan juga, ini bisa jadi satu role model pengembangan kota di Indonesia.
Jadi pengembangan real estate itu tidak hanya, oh kita bangun ya, bangun apartemen, rumah.
Tapi bagaimana penataannya yang ke sustainable environment gitu ya, penataannya lalu lintas, penataan tata kota itu harus dilakukan sebagai IKN sebagai role modelnya gitu.
Jadi ini menurut saya sih ke depan, Mas, ini.
Ini peluang sekaligus tantangan.
Ini tantangan luar biasa.
Mungkin IKN itu kalau saya perkirakan itu bisa 20 sampai 30 tahun betul-betul jadi.
Tapi harus dimulai gitu.
Dan di era Jokowi ini sudah dimulai, itu bagus.
Baik, Pak Ali, terakhir, apakah sudah banyak pengembang Indonesia ataupun asing yang sudah memang melakukan, merealisasikan investasi di IKN?
Wah, udah cukup banyak ya.
Jadi ini sebetulnya harus disampaikan ke publik juga.
jadi bahkan dari real estate

Itu udah beberapa pengembang besar malah yang udah masuk ke sana gitu ya.
Udah berapa kali juga saya terlibat ke sana, melihat ke sana, mereka survei segala macam.
Ini semua dalam area persiapan ya.
Jadi kalau dia bilang ini tidak menarik untuk pengembang properti itu salah gitu.
IKN itu sangat menarik ya.
Karena kita bicara ini, kalau gini, kalau kita bicara pengembangan real estate kan tidak jangka pendek 1-2 tahun.
Kalau kita bicara apalagi ratusan hektar, ribuan hektar satu proyek itu memakan waktu 20.
dan waktunya cukup masih
Dan waktunya cukup, masih cukup untuk para pengembang juga menghasilkan bisnis di sana gitu ya.
Dan yang penting tadi ya, pesan saya itu jangan sampai ini kebablasan dalam penataan master plan-nya IKN.
Harus ada penyediaan minimal ada plot untuk perumahan rakyat di sana.
Jadi selama itu nggak ada, wah itu akan nanti sama juga dengan kota-kota lain gitu.
Jadi tidak balance gitu ya. Itu mungkin.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan sektor properti.
Dan tentunya kami juga mengharapkan semua insentif.
Dan juga kebijakan dari pemerintah ini tepat sasaran.
Terima kasih Pak Ali sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Sama-sama, terima kasih.